Sial, ternyata lo cuma bohongin gue. Kalau gitu gue suntik mati aja sekalian.
sampai jumpa di video selanjutnya

Model kayak gua, lu gua mau kawin sama Wanusen. What? No way! Aku masih muda, aku gak mau kawin. Hari gini siapa yang mau kawin? No way, ew. Eh, buseng. Esok.
Tinggi-tinggi percuma perempuan, makanya larinya ke dapur-dapur juga. Udah duduk lagi. Sakit, sakit. Cepetan. Ah, nggak mau, sakitnya. Nggak mau, nggak mau. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo. Buset ya, hei yang dandan dulu.
Bukannya gua. Ngapain nyoret-nyoret ke muka gua?
Bakal lu jadi pipi-pipi gua aja kayak nolong dia. Diam lu udah. Udah. Aku mau ketemu. Mana Wan apa Husennya?
siapa yang berani masuk ke sini ya
Mas, tadi kita cuma cari air buat minum. Kirain, Mbak, pocong. Misi, Mas. Ada apa sih? Ada apaan? Enggak. Siapa yang berani masuk ke sini, ha? Mau setan, mau jin apa? Gua gibeng lo, tau nggak?
Bukan, bukan, Be. Sabar kenapa, Be?
Itu TKW nyari air minum.
Ya kenapa teriak-teriak gua tanya?
Nah, itu dia, Be.
Aye teriak-teriak karena lagi latihan acting.
Itu untuk persiapan judul terbaru, Be, film horor.
Judulnya Ada Hantu di Kuburan, Be.
Bukan horor kalau nggak latihan malam.
Dijawab salah, kagak dijawab salah.
Kalau pocong beneran mati gue.
Bangun, Dit, bangun.
Eh, bangun dong, lu ngapain sih?
Wah, untung aja.
Di depan muka gue orang cakep.
Jadi sadar gue.
Ini dia orang Sony BMG.
Mana katanya produser Sony BMG yang mau datang.
Payan-payan itu mah kok cewek sih?
Dia juga orang Sony BMG.
Dia itu pencari bakat.
Semua artis-artis yang dipegang dia tuh bakalan top.
Lu kalau udah pegang dia pasti top.
Udah tenang aja lo.
Oh gitu ya? Iya.
Jangan lama-lama.
Iya, tangannya iya bener dingin ya.
Oh ya, apa tuh namanya?
Saya sudah siapkan semuanya.
Kamu kenapa?
Eh, jangan, jangan, jangan, jangan.
Lu mendingan cerita aja sama gue.
Gue tuh care banget sama lo, lu tau kan?
Nah, jadi lu ada masalah apa pun,
Gue pasti bisa selesaiin.
Bikin dia histeris.
Eh, kok gara-gara gue? Gara-gara lu tuh dia ngeliat apa model-model rambut dengkul kayak lu.
Nggak ada model dengkul. Sebelum ada lu dia nggak histeris.
Ya sebelum ada lu juga dia nggak histeris kayak gini.

emang bebetinnya beraku apa

ya lo aja duluan
kenapa lo takut sama gue eh
nih gue sentuh nih apa ya

Oh my gosh, Lucky! Lucky, come on, wake up, Lucky. Ih, kalian tuh kenapa sih berantem?
Norak banget kayak anak kecil, tau nggak?
Ya bukan gitu, Rat.
Tapi ya dia yang nantangin gue duluan, lu kan tadi juga lihat.
Wah, ternyata Laura lebih perhatian ke gue.
Kalau kayak gini caranya, dipukul sekali lagi sama si Glenn juga mau gue.
Mana si Lucky? Udah sadar belum?
Orang yang dibius pingsan aja belum tentu selama ini pingsannya.
Kayaknya harus disuntik nih biar cepet sadar.
Iya, suntik aja, biar nggak sadar-sadar.
Udah, enggak.
Ampun, ampun suster. Udah sadar kok.
Wah, sial. Ternyata lo cuma bohongin gue.
Kalau gitu gue suntik mati aja sekalian.
Aduh, Lucky. Kamu masih lemes ya?
Aku gandeng ya.
Sini, gue aja yang gandeng, gue aja yang gandeng. Sini, sini.
Ntar lu jatuh lagi.
Udah gak apa sama aku aja ya, yuk. Yuk.
Tadi kamu kenapa nangis?
Aku tuh bingung, aku sedih, aku kasihan sama Opi.
Engkong-engkongnya tua lagi, mending kok keren.
Opi yang mau dikawinin kok lo yang nangis?
Aku tuh care tentang Opi, tahu nggak sih?
Kan kasian, masa dia mau jadiin istri yang ke.

Sembilan? Hah? Istri ke-9? Makanya aku tuh khawatir banget.
Pasti orang itu kalau cewek aku jadiin sahabat sejati aku.
Kalau cowok jadi pacar aku.
Wah, ini kesempatan gue nih buat dapetin cintanya si Laura.
Gue harus bisa mewujudkan harapan Laura.
Ini peluang terbaik buat gue.

Tinggal itu doang. Habis ya.